Justru sebaliknya, hamba akan mengajak Kumala Dewi berada di pihak kita.
Sebaiknya kau segera kembali ke istana.
Aku tidak bisa begitu saja mempercayai.
Tapi untuk sementara.
Akan kuikuti dulu permainan ini.
Kenapa keadaan Selasi semakin memburuk?
Apa yang terjadi dengan Selasi?
Biarkan Paman Tabib bekerja.
Kita pasrahkan saja.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Rai Selasi bisa disembuhkan.
Pukulan tenaga dalam yang mengenainya.
Tapi karena ia masih kecil.
Tubuhnya masih ringkih.
Paman, cepat lakukan sesuatu.
Tolong, tolong sembuhkan dia.
Hamba hanya bisa memulihkan.
Melalui hawa murni.
Yang dapat hamba lakukan.
Paman, cepat lakukan sesuatu.
Tolong, tolong sembuhkan dia.
Kau
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Kalau sampai matahari tenggelam.
Dan dia belum sadar.
Ia akan selamat.
Tapi kita hanya bisa berdoa.
Dan memohon pada Dewata Agung.
Hamba mohon diri.
Apa kau baik-baik saja?
Aku telah berhasil mengalahkan penjahat itu.
Syukurlah kau tetap selamat.
Itu semua demi kamu, Kumala.
Kalau kuperhatikan.
Di hati mereka mulai muncul benih-benih cinta.
Meskipun belum ada yang menyatakan satu sama lainnya.
Hampir saja aku lupa.
Ada tugas yang diberikan.
Gusti Amuk Marugul kepadaku.
Aku ada tugas penting.
Yang harus aku sampaikan.
Kepada Gusti Ratu Kentring Manik.
Aku tidak akan menghalangi tugasmu.
Sandika Gusti Ratu Kentring Manik.
Hamba sengaja menghadap.
Untuk menyampaikan pesan.
Gusti Prabu Amuk Marugul.
Ada apa, Balapati?
Sekarang telah terjadi huru hara.
Cepat atau lambat.
Berita itu akan sampai ke istana.
Dan Gusti Prabu Siliwangi.
Senopati Sancang Lodaya.
Untuk mengurus semua urusan itu.
Lalu apa yang harus aku lakukan?
Tugas Gusti Ratu adalah.
Senurjati dan Raden Walangsungsang.
Ikut dengan Senopati Sancang Lodaya.
Karena Amuk Marugul.
Dan tidak ada pengawalan.
Untuk Prabu Siliwangi.
Apa yang akan dilakukan Raka Amuk Marugul?
Apa yang dia rencanakan terhadap Kanda Prabu Siliwangi?
Apakah dia tidak tahu?
Aku sangat mencintai Kanda Prabu Siliwangi.
Aku tidak ingin Kanda Prabu celaka.
Aku akan merencanakan apa yang diperintahkan oleh Raka Amuk Maruko.
Baiklah, Gusti Ratu.
Hamba tidak perlu berlama-lama di sini.
Sebaiknya kau menjaga jarak dari Kumala Dewi.
Aku sudah melihat semuanya.
Tanpa kau menjelaskannya.
Aku sudah bisa menyimpulkan semuanya.
Kau harus berhati-hati dengan gadis itu.
Dia adalah murid dari.
Dia berada di pihak Raden Kian Santang.
Ampun Gusti Ratu.
Hamba tidak akan terpengaruh.
Dengan Kumala Dewi.
Hamba akan mengajak Kumala Dewi.
Berada di pihak kita.
untuk apa yang ket clicking
Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim.
Aku
Aku
Aku
jangan lupa subscribe channel ini

Untuk memulihkan tenaga dalamku.
Paman, bukankah paman sudah mati?
Iya, itu benar.
Kenapa paman masih hidup?
Dan aku akan menghabisi ayah kau.
Dan seluruh keturunan Prabu Niskalawasti.
Akan aku habisi juga.